Arah puncak itu di gerbang tol Ciawi yang tadi kita siapkan kontraflow. Jadi kalau pemakai jalan mau ke arah Sukabumi maupun Ciawi bisa menggunakan lajur kontraflow.
Kemarin rapat dengan Polres sama juga seperti biasa tahun-tahun sebelumnya, pada saat tahun baru nanti akan ada penutupan arah puncak.
Itu di tanggal 31 Desember mulai pukul 16 sampai dengan tanggal 1 Januari pukul 6.
Nanti mungkin biasanya dari pihak kepolisian akan memasang spanduk informasi sebelumnya untuk pemberitahuan kepada pemakai jalan.
Untuk arus mudik itu kepadatannya biasanya di hari Jumat dan Sabtu, yaitu di gerbang tol Paster dan gerbang tol Cileunyi.
Nah, untuk arus balik itu di hari Minggu, karena memang pola pergerakan pengguna jalan itu biasanya antara hari Jumat dan Sabtu itu menuju Bandung.
Lalu balik bersamaan di hari Minggu.
Nah, di hari Minggu itu yang kita antisipasi titik kepadatannya tadi di rest area, di akses masuk rest area 125, lalu 97 dan 88.
Serta di gerbang tol Cileunyi karena pertemuan di akses KM 66.